Kemarin dia belum sebut nama dan saya juga baru kemarin melihatnya, Pak.
Oke, ya udah. Oke, makasih infonya ya, Dok ya.
Ya, sama-sama ya, Pak. Salam buat Jessica ya, Pak.
Iya, baik, makasih.
Teman Jesse. Siapa itu orangnya?
Tolong ya sus ya.
Iya, Pak. Mau pesan apa, Pak?
Saya tahu Anda di sini.
Gak usah sembunyi.
Anda keluar atau saya yang ke sana?
Ini perut aku sakit banget, Mas.
Aku udah gak kuat, Mas.
Aku lagi dibantu sama ibu-ibu di sini.
Ya, saya ke sana ya.
Saya minta maaf soal kerusakannya ya.
Hampir aja gue ketangkap.
Lindungi istri saya dan anak saya, ya Allah.
Aduh, Bu, kita bawa ke dokter.
Aja ya. Enggak, saya mau.
Suami saya.
Muter.
Din, kenapa? Sakit? Mas.
Udah kesakitan banget loh. Iya. Bahaya wanita.
Terima kasih udah jagain istri saya, Bu.
Terima kasih banyak.
Sebentar ya. Saya minta maaf ya.
Sebentar lagi kita sampai rumah sakit kok.
Kamu bertahan ya.
Sebentar lagi sampai kok.
Kamu harus bertahan ya.
Aku udah mau selesai makan nih.
Abis ini kita langsung ke Harapan Kasih kan?
Tunggu, tunggu, gak apa-apa.
Papa kenapa, Pa?
Yaudah kalau gitu just antar ke kamar ya.
Lo ke kamar dulu aja.
Udah, Papa diem aja.
Papa istirahat dulu.
Istirahat dulu, oke?
Papa jadi nggak bisa anterin kamu balik ke Bandung.
Aduh, papa pusing banget ya.
Sakit kepala.
Besok aja Jess balik ke Harapan Kasihnya.
Yang penting papa sekarang istirahat dulu ya.
Biar Opa gak terlalu pusing.
Gak usah dipikirin, besok aja Jess baliknya ya.
Makasih ya sayang ya.
Papa sih kalau dirawat sama anak papa ini pasti bakal cepat sembuhnya.
Iya, Jess mau rawat papa dulu.
Dia sedih kalau papa sakit, papa jangan sakit ya, cepet sembuh ya, Pa.
Pastilah, pasti bakal cepet sembuh.

Mama tidur dulu sebentar ya.
Udah Jess keluar ya biar Opa gak keganggu.
Jelasin, Pak.
Kondisi Jessy, Pak?
Lagi kan, Pak? Iya, Jessy baik-baik aja.
Syukurlah, saya senang mendengarnya.
Oh ya Pak, ada foto.
Jessica dan Adi yang ketinggalan.
Kemarin sempat ditemukan oleh cleaning service.
Saya khawatir Jessica mencarinya.
Nanti saya kirim orang.
Buat mengambil fotonya ya.
Oh ya Pak, kemarin ada.
Temannya Jessica yang datang perempuan.
Mencari Jessica, Pak.
Kemarin dia belum sebut nama.
Dan saya juga baru kemarin melihatnya, Pak.
Ya, sama-sama ya, Pak.
Salam buat Jessica ya, Pak.
Iya, baik, makasih.
Siapa itu orangnya?

jadi itu makan siap dengan coba
Ya.
saya adik filho bebe ini
Mas.
tapi aku ingin mengsolasi srecit
kasih aku kali hh